Sama secara objektif, jangan secara parsial.
Kan kita bicara soal panggung debat gitu.
Dengan aman dan nyaman.
Membangun sebuah sekolah pada tahun 2019 yang diberi nama Pesantren Welas Asih atau PWA.